Dan untuk membahas kondisi di Jakarta saat ini sudah bergabung bersama saya Direktur Presidential Studies Decode UGM, Nyarwi Ahmad. Selamat sore, Mas.
Mas Nyarwi, kalau kemudian kita sudah menyaksikan berbagai pernyataan dari pihak aparat keamanan, pemerintah, dan juga sudah ada pernyataan dari Presiden Jokowi dan juga Prabowo Subianto.
Anda melihatnya ini sebetulnya kerusuhan yang terjadi ini ada kaitannya dengan politis atau memang ditunggangi oleh suatu gerakan tertentu yang memang tidak peduli apa pun hasilnya begitu?
Ini batasnya menjadi tipis ya. Maksud saya begini, akan sulit sekali kita melihat bahwa ini pure tanpa ada kepentingan politik ya.
Jadi karena yang kita khawatirkan dalam politik itu kan.
Kita tidak bisa sepenuhnya melihat panggung belakang.
Bahwa aktor aktor politik itu pasti akan berusaha memanage itu sebaik mungkin ya.
Hanya saja politik yang kita lihat kadangkala kan kalau kita tidak bisa melihat apa yang terjadi di dalam black box ya.
Orang orang, aktor aktor yang kemudian memang ada di ruang gelap itu.
Yang ini kadangkala yang agak repot adalah ketika itu nggak bisa diprediksi.
Karena kepentingan kolektif kita kemudian menjadi tidak nyaman lagi seperti itu.
Tetapi juga kadangkala kepanikan kepanikan dari aktor yang berkuasa itu juga kadangkala juga cukup merisaukan.
Ketika misalnya mengarah pada hal hal yang ya bisa jadi memicu emosi atau mungkin memantik beberapa hal.
Jadi memang perlu kehati-hatian memang semua pihak dan.
Dalam kondisi yang begini kan kadang citra dari masing masing elit ini yang dipertaruhkan.
Begini salah, begitu salah.
Artinya maksud saya pilihan pilihan tindakan yang pas itu menjadi kadang sulit dilakukan ya.
Tadi misalnya Pak Jokowi menekankan ini nggak ada pilihan gitu.
Artinya apa? Artinya ada usaha sebenarnya yang dilakukan beberapa alternatif, tapi memang akhirnya harus mengambil keputusan seperti itu.
Nah, sama persis dengan.
Sebentar, Pak Prabowo menyampaikan himbauan semua pihak menahan diri.
Nah, problemnya kan indikator atau ukuran apa dalam konteks menahan dirinya itu ya.
Ya memang betul bahwa semuanya harus menahan diri karena kalau nggak menahan diri terjadi clash kan gitu.
Dan kemudian pasti akan dicari pihak siapa yang disalahkan.
Dan ya kita prihatin hari ini jujur saja karena sudah ada korban kan yang meninggal 6 dan itu tentu bukan kabar baik bagi sejarah pemilu kita, demokrasi kita.
Dan menurut saya juga itu sedikit banyak memang.
Harus kita hindari yang begitu itu.
Oke, sebelum ini kemudian menjadi aksi yang semakin anarkis.
Sebetulnya satu yang diharapkan adalah pernyataan dari kedua kubu begitu ya, dari Presiden Jokowi kemudian juga dari Prabowo Subianto sudah disampaikan.
Waktunya hampir bersamaan lagi.
Nah, kalau Anda melihat yang kemudian sudah disampaikan ini, apakah sudah berdampak secara positif terhadap kemudian meredamnya ke
Kecekaman yang terjadi.
Di masyarakat ataukah agak terlambat sebetulnya, Mas Nyarwi?
Ya begini, idealnya sih peristiwa yang hari ini terjadi semalam subuh ya, itu tidak terjadi.
Artinya itu patut disesali ya.
Kalau mengatakan terlambat ya bisa aja dikatakan terlambat.
Kenapa nggak kemarin?
Nah, seperti itu untuk mengantisipasi.
Tapi kita tidak bisa juga menyalahkan bahwa politisi seperti lalai atau seperti terlambat dalam mengantisipasi keadaan.
Karena ini kan peristiwa yang boleh dibilang kadang hal yang repot dalam politik itu kan sesuatu yang diluar prediksi sebenarnya.
Yang tidak terukur.
Anda melihat ini semua di luar prediksi sebetulnya? Apa
Ya, kalau menurut saya masih di luar prediksi.
Artinya begini, kita bisa lihat dari pernyataan Pak Kapolri kan bahwa yang terjadi kan dua jenis aksi massa kan gitu. Yang
Yang disebutkan misalnya dengan narasi yang pertama yang sore itu damai gitu.
Nah, yang malam itu kemudian muncul istilah perusuh kan.
Artinya kan itu menurut saya juga ya terprediksi bahwa akan terjadi itu.
Tapi bahwa peristiwanya seperti apa itu yang maksud saya memang tidak bisa sepenuhnya kita prediksi.
Tapi bahwa dilakukan antisipasi itu saya lihat sudah dilakukan dengan baik ya.
Termasuk sampai kemudian tadi siang kalau nggak tadi pagi ya itu Kominfo, sorry.
Menko Polkam juga di situ ada Kominfo, sampai kemudian media sosial juga.
Melakukan kontrol begitu.
Dan itu kan juga menurut saya bukan untuk tidak mengatakan kepanikan, tapi artinya pemerintah sudah pada titik berusaha ini titik tidak ada pilihan.
Istilahnya takut akan terjadi efek negatif yang dikhawatirkan.
Dan tentu saja kondisi kondisi ini ya memang di satu sisi bisa jadi perdebatan soal bagaimana, kenapa bisa, siapa yang sebenarnya, pada situasi apa hal seperti itu dilakukan.
Itu mestinya seperti apa regulasi diatur.
Oke, itu perdebatan tersendiri, tapi dalam situasi tertentu.
Di mana pemerintah punya otoritas, saya pikir ini menunjukkan bahwa kenapa juga itu dilakukan.
Upaya untuk kemudian tadi mengendalikan media sosial ini.
Dilakukan dalam melihat situasi yang mungkin bisa disebutkan sebagai darurat begitu.
Apakah ini sebagai bentuk suatu kepanikan ataukah memang wajar dilakukan?
Tolong dijawab setelah jeda, kita akan kembali sesaat lagi. CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi.
CNN Indonesia Breaking News. CNN Indonesia Breaking News.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News. Saya masih bersama Direktur Presidential Studies Dekod UGM Nyarwi Ahmad.
Mas Nyarwi, menyambung pertanyaan saya tadi, kalau kemudian ada upaya untuk mengendalikan media sosial, apakah menurut Anda ini suatu yang wajar karena memang melihat situasinya sudah begitu darurat, ataukah ini sebagai bentuk kepanikan karena memang tadi ini adalah situasi yang unpredictable sebetulnya?
Menurut saya itu respon yang mungkin agak cenderung panik ya. Artinya begini, ada ya bahwa memang betul bahwa negara pemerintah punya tanggung jawab terhadap stabilitas. Itu poin utama dan itu diatur konstitusi. Presiden di situ dalam tadi Pak Jokowi juga menyatakan itu.
Nah, cuma cara kemudian kan, caranya bagaimana dan kemudian apakah harus dengan katakanlah men-shutdown media sosial seperti itu.
Nah, mungkin ya kita selama ini kan belum ada.
Regulasi pada kondisi apa?
Itu bisa di shutdown dalam negara demokrasi maksud saya.
Ya, ini kan instrumen publik juga kan yang sekarang jadikan alat komunikasi bersama. Tapi bahwa mungkin tadi disampaikan Pak Menteri Kominfo, misal, sorry Kominfo ya, itu mengatakan mudaratnya lebih banyak katanya. Nah, kalau misalnya asumsinya ke sana kan tidak semua orang juga mungkin mendapatkan mudaratnya.
Mungkin ada satu dua yang apa namanya menggunakan cenderung ke negatif, tapi satu dua juga.
malah tidak bisa menggunakan karena untuk kepentingan pekerjaan dan akses yang lain terganggu.

Subjektivitas juga itu yang saya sebutkan itu hak publik itu kan publik banyak. Nah, hak publik seperti apa? Nah, itu juga menurut saya perlu tidak bisa digeneralisasi bahwa semuanya berkepentingan terhadap itu juga.
Ke arah negatif juga. Tapi memang mungkin kedewasaan masyarakat, literasi kita yang rendah secara umum, mungkin itu juga menjadi pertimbangan yang bisa kita lihat ya bahwa tapi sekali lagi saya tegaskan situasi kedaruratan.
Situasi itu juga perlu didefinisikan.
Pada kondisi apa negara memang punya otoritas, punya apa, misalnya pejabat yang terkait punya hak untuk menentukan kebijakan seperti itu.
Oke, ini kemudian menjadi cukup mengejutkan karena memang situasinya begitu cepat begitu ya.
Mas Nyarwi, ini terjadi semalam, tiba-tiba timbul suatu percikan yang kemudian terus melebar sampai hari ini dan masih belum bisa juga, kita masih belum melihat begitu ya.
Anda melihat langkah langkah yang kemudian dilakukan ini apakah sudah sesuai dengan apa yang kemudian diharapkan?
Kalau yang dilakukan oleh aparat keamanan menurut saya mengantisipasi itu menurut saya sudah sejalan lah dengan.
menurut saya sudah sejalan lah dengan target yang apa menjaga kondisi itu
Kita ini kan dihadapkan pada kondisi pasca pilpres. Kalau kita lihat time frame-nya ya, pengumuman KPU sudah dirilis.
Kemudian kan ada masa jeda di mana sampai MK diajukan ke MK dan itu diproses, dan itu kan 14 hari.
Artinya dalam kondisi 2 minggu ke depan kurang lebih ya.
Kalau 14 hari seperti itu.
Dan situasi ini terus bergulir, tuntutan di Bawaslu juga terjadi.
Nah, kondisi kondisi seperti ini bisa saja akan terjadi dan yang saya khawatirkan kalau kemudian isu isu ini bukan sekedar isu elit.
Tetapi apa namanya, masyarakat juga kemudian terbawa emosi ya.
Kalau misalnya masih pada perdebatan kecurangan.
Data ini orang beradu data.
Dan itu masih menurut saya masih diskusi yang sehat juga gitu.
Anda melihat ada pengkondisian kalau melihat situasi yang ada saat ini?
Ya kalau misalnya terjadi, misalnya contoh ya, perang narasi yang terjadi misalnya ada pendemo, kemudian yang ada yang demo beneran.
Kemudian yang demo beneran karena clash, kemudian dilabeli perusuh, kemudian marah atau kemudian terjadi apalagi sampai jatuh korban.
Dan kemudian isu apa ini bergulir melalui ya perdebatan.
Ini kan kemudian memancing emosi.
Menjadikan kita tidak lagi dalam perdebatan.
Ini pemilu, sengketa pemilu seperti apa diselesaikan.
Ini hasil ini seperti apa? Diverifikasi seandainya ada kasus-kasus sengketa, proses tahapannya seperti apa.
Tidak lagi ke sana, kemudian muncul hal hal yang diskusinya bisa melebar ke mana mana yang menurut saya kita ini demokrasi elektoral ya, isunya demokrasi elektoral.
Nah, kemudian seandainya pilpres capres ini kemudian bertarung di dalam arena konstitusi, ya itu yang kemudian jadi fokus kita.
Nah, kalau kemudian isunya melebar ke mana mana dan tidak kemudian apa istilahnya.
Oke lah, kita mungkin evaluasi penyelenggaraan pemilu ke depan baiknya gimana.
Kesetaraan dalam demokrasi bagaimana, kejujuran, keadilan dalam pemilu seperti apa.
Itu semua juga perlu kita evaluasi.
Tetapi tidak melebar ke hal yang emosional, isu agama, sara dan seterusnya seperti itu.
Oke, bagaimana kemudian ini menarik kembali menjadi perdebatan secara konstitusional?
karena kan sebetulnya kan kita lihat bpn atau prabowo pun juga sebut
Atau Prabowo pun juga sudah menempuh jalur konstitusi.
Dan juga sudah menyampaikan pidato yang kemudian isinya adalah ajakan untuk tidak melakukan kegiatan anarkis begitu ya.
Pak Jokowi pun juga sudah berkomentar.
Tapi kemudian kalau kemudian ini dirasa belum cukup, bagaimana kemudian caranya supaya menarik kembali diskusi ini menjadi masalah konstitusi?
Menurut saya sekali lagi itu tahapan ini.
Kan sudah clear ya.
Dan sudah disampaikan masing masing kubu kan dari pihak BPN dan juga Pak Prabowo sudah menegaskan dari kemarin akan menyampaikan gugatan ke MK kan gitu.
Nah, pertanyaannya kan kapan itu akan mulai?
Ya kan gitu.
Kapan akan mulai dan pada aspek apa yang itu apa namanya nanti akan jadi bahan gugatan ya, misalnya soal data dari isu C1 dan seterusnya itu.
Nah, juga kemudian kalau yang di Bawaslu soal soal proses.
Itu juga menurut saya juga penting juga untuk sama sama kita lihat apa saja yang kemudian menjadi basis persengketaan di dalam gugatan gugatan itu.
Itu menurut saya juga sekaligus mendidik publik kita untuk sama sama juga bisa bahwa ini loh proses pemilu. Kalau terjadi misalnya sengketa itu seperti apa prosesnya diarahkan.
Kalau begitu ke arah hasil tentu ke MK, kemudian ke proses kita bicara di Bawaslu misalnya seperti itu.
Tapi juga mungkin isu yang lain adalah kesetaraan kita di dalam berdemokrasi sebenarnya sama keadilan, keterbukaan seperti itu, transparansi.
Kadangkala kan juga serba salah ya. Misalnya begini, ada tuduhan incumbent memanfaatkan resources sebagai petahana ya, kemudian dianggap itu bagian kecurangan.
Memang juga kalau incumbent itu punya privilege itu secara otomatis.
Nah, pertanyaannya kadang kan ini persoalan etis, sejauh mana itu etis dilakukan.
Atau itu bahkan sampai ke persoalan yang dianggap sebagai bentuk pelanggaran.
Mobilisasi dan itu yang salah satu yang saya lihat memicu munculnya tuntutan ada sekelompok demonstran yang juga dianggap sebagai sampai ke levelnya perusuh tadi, meminta isu diskualifikasi bahasanya ya, KPU mendiskualifikasi 01 seperti itu.
Ini kan ujungnya dari sana kalau kita lacak ya. Maksud saya itu.
Kemudian artinya memang ya kita tidak bisa.
Menyepelekan isu-isu yang kecil-kecil begitu ya, seakan-akan.
Tetapi memang semuanya juga harus kita dengarkan bahwa evaluasi itu harus kita lakukan secara komprehensif terhadap proses demokrasi kita supaya ya tidak hanya menghasilkan pemimpin yang berkualitas.
Tapi prosesnya itu sendiri juga berkualitas.
Seberapa perlu kemudian saat ini pihak-pihak penyelenggara ataupun juga Bawaslu kemudian bersuara terkait dengan masalah yang tadi Anda sebutkan, masalah kesetaraan, keadilan, keterbukaan.
Melihat dengan situasi yang kemudian sudah kurang kondusif begitu saat ini?
Ya, menurut saya itu penting juga bagi KPU, bagi Bawaslu ya.
Karena perlu menegaskan dan meyakinkan kepada publik secara umum. Karena kelompok-kelompok yang menyuarakan isu kecurangan itu kan boleh dibilang juga berusaha mempengaruhi publik juga kan.
Bahwa kira kira kinerja KPU seperti ini, Bawaslu seperti ini.
Menunjukkan kualitas kinerja yang selama ini sudah dilakukan dengan baik, misalnya mengawal ini, mengawal itu.
Apa saja yang menjadi kemampuan yang mereka bisa lakukan dan apa yang menjadi kelemahan juga karena regulasi.
Karena kan kinerja mereka juga dibatasi oleh aturan main regulasi kan, undang-undang yang mengatur seperti itu.
Kalau itu beyond kemampuan mereka karena batasan regulasi, ya nggak apa-apa disampaikan juga.
Secara terbuka begitu ya.
Dan menurut Anda itu menjadi amunisi yang cukup baik begitu ya.
Untuk menjadi hal yang bisa.
Karena kita ini kan pengennya hal yang ideal betul dalam demokrasi kita.
Tapi yang ideal itu nggak ada.
Kita dihadapkan pada kondisi politik yang keras.
Yang kadangkala sedikit banyak kita harus berimprovisasi dan kadangkala harus berdamai dan bangun konsensus gitu.
Nah, ini yang kadangkala ketika itu nggak ketemu, maka tumpah ke jalanan dan demo, dan salah satunya muncul dalam bentuk ekspresi yang kekerasan.
Dan kita sangat sedih kalau itu kemudian jadi muncul korban di lapangan seperti itu.
Ini adalah hal yang membuat kita semua berduka begitu ya.
Pemilu kita kemudian salah satunya harus menimbulkan korban.
Terakhir, Mas Nyarwi, kalau bicara ideal, menurut Anda situasi yang ideal atau tidak diperlukan pertemuan antara Pak Joko Widodo dan Pak Prabowo Subianto ini untuk kemudian bisa memberikan efek yang bisa menenangkan masa yang kemudian saat ini sedang ricuh?
Itu kondisi yang paling ideal.
Ya, bahkan lebih ideal lagi ketika KPU ketika itu mengumumkan, itu Pak Prabowo langsung mengucapkan selamat, itu jauh lebih ideal lagi.
Atau menelpon atau apa yang itu ditunjukkan kepada publik. Sama persis dengan kemudian Pak Jokowi membalas ucapan itu misalnya. Itu yang kita yang pengen lihat, yang ideal-ideal.
Tapi yang ideal hari ini memang belum ada yang begitu karena memang masih kita lihat ketegangan masih terjadi di dalam proses apa namanya pasca pilpres ini.
Dan kita berharap.
Tentu saja ada proses komunikasi antar keduanya.
Nah, tadi kalau nggak salah kan di dalam jumpa pers tadi sempat ada yang nanyakan ke Pak Jokowi.
Kalau kita lihat, Pak, gimana, apakah sudah kita dijawab.
Gitu ya.
Sudah mengirimkan utusan tapi belum.
Kita memang berharap, Eva.
Tapi seandainya tidak sampai dalam waktu dekat belum ada, itu juga menurut saya penting bagi masing masing keduanya untuk terus menghimbau soal ketenangan dan seterusnya ya.
Bahkan bila perlu kalau ditanya masing masing kira kira nanti bagaimana untuk proses menuju ke arah sana itu juga perlu disampaikan.
Baik, kita akan tunggu sama-sama tadi semua yang kemudian kondisi yang ideal ini apakah kemudian akan tercipta ke depannya.
Mas Nyarwi, sayang sekali ini waktu yang sangat tidak ideal karena saya harus hentikan di sini.
Terima kasih Mas Nyarwi sudah hadir di CNN Indonesia dan CNN Indonesia Breaking News akan kembali sesaat lagi.
Indonesia Breaking News.